Sementara itu, antrean panjang kendaraan juga terjadi di pintu masuk kawasan wisata Taman Impian Jaya Ancol, Pademangan, Jakarta Utara pada Minggu siang.
Salah satu antrean terjadi di pintu barat Ancol, baik kendaraan roda 4 maupun roda 2 mengantre di loket pembayaran.
Warga memanfaatkan pekan terakhir libur Lebaran untuk pergi berwisata usai kembali dari kampung halaman.
Tercatat pada Minggu siang, lebih dari 30 ribu pengunjung masuk ke kawasan wisata Ancol.
Sisa-sisa liburan Lebaran anak-anak pada kancol. Ini kenapa baru liburan sekarang nih? Soalnya kemarin habis mudik, baru balik, jadinya.